Gak ada orang apa yang lewat buat bantuin gue.
Tapi kalau sampai ketemu dua orang tadi, gue takut banget.
Tapi makasih loh.
Aku jadi makin merasa bersalah sama Sienna.
Oh iya, Papa belum tahu kan ini Sienna temennya Elsa.
Waktu itu kita udah pernah ketemu di kafe.
Udah jam segini.
Berangkat sekarang aja ya.
Din, kamu mau naik mobilnya Sal?
Gak usah, aku naik mobil aku aja.
Gak apa-apa, Din, kalau kamu mau di sini.
Awas aja kalau Andin gak paham sama sok manis gue ini.
Gak usah Sienna, aku bareng sama yang lain aja naik mobil aku.
Gak tidur ya semalaman?
Tapi kamu tenang aja.
Aku masih bisa melek seharian.
Aku paham kok.
Oh ya, semalam juga Nino sempat nelpon aku nanyain soal Elsa.
Jadinya aku coba tanya ke teman-teman.
Apa ada yang lihat Elsa atau enggak.
Tapi gak ada yang tahu Elsa di mana.
Berarti dia panik banget ya?
Tapi aku seneng sih.
Kamu bantuin Andin.
Ya awalnya tuh sebenarnya aku taunya juga dari Randy.
Pas di apartemen aku kebangun.
Dianya mau jalan, aku tanya mau ke mana.
Ternyata Andin juga sempet telepon dua kali nggak keangkat gitu.
Well, kita emang harus bantuin Andin.
Kalau aku tahu tadi malam Sal bareng Andin.
Aku pasti bakal dampingin Sal.
Sayangnya aku nggak tahu.
Jadi bikin semuanya terlambat.
Elsa, lo harus segera ngasih kabar deh.
Biar Andin gak mepet Sal terus.
Untungnya Randy paham.
Terus dia pindah ke mobil Andin.
Kalau Riza sudah menemukan mobilnya Elsa.
Tapi Elsa yang nggak ada di dalam.
Elsanya ke mana berarti?
Aku juga nggak tahu sih, Pak.
Ya semoga aja Elsa masih ada di dekat lokasi sana.
Ya Allah, hamba mohon.
Jagalah anak hamba.
Lindungi dia ya Allah.
Kita semua harus doain yang terbaik.
Dan semoga Elsa gak kenapa-napa.
Aku masih kepikiran soal omongan Sienna.
Kayak penekanannya gimana gitu sama aku.
Astagfirullah, mungkin ini aku cuma overthinking aja.
Iya, setuju. Ini potensial banget.
Gue harus kabur dari sini.
Jangan-jangan gue di sini buat minta ditebus.

Suara apa tuh?
Dia sudah bangun. Iya, iya.
Bentar, bentar.
Maksud mereka apa bilang kalau gue ini ladang uang?
Jangan-jangan mereka mau.
Aku gak mau.
Gue harus bisa keluar dari sini.
Gue harus minta pertolongan.
Gue kan di mobil. Ini kenapa sih nasib gue kayak begini?
Mau ngeliat aksinya Sienna. Tapi kenapa jadi kayak gini? Lari ke mana dia? Ke situ. Ke sana. Coba cek situ, situ.
Lari ke mana tuh cewek? Tadi dia masih
Banget. Kenapa bisa lari? Kita kejar sampai
Dapet tuh cewek ya. Ya udah cepet. Mana sih? Riza, Riza. Ya. Bagaimana, Ja? Tadi pas saya datang sini.
Pak, mobil udah dalam keadaan kosong. Saya coba periksa lewat pintu, seperti.
Pintu sudah dicongkel pakai pisau.
Ayo kita cari yuk.
Papa nggak usah ikut.
Biar Riza sama Pak Randy aja.
Kalau Elsa belum ketemu.
Kalau gitu aku juga mau ikut.
Aku juga mau cari Elsa.
Kamu tunggu sini aja ya.
Kayak bau pesing gitu.
Bau banget di dalam.
Ya Allah, Elsa.
Ya Allah, tolong hamba ya Allah.
Aku gak ingin penjahat.
Lindungi aku ya Allah.
Tapi kenapa ya, Andin?
Andin.
Ya.
Kamu harus.
Eh, lu kenapa?
Aku jadi langsung ngebayangin.
Kejadian waktu itu.
Sekarang kita pulang aja ya.
Jangan, jangan, jangan.
Mendingan kita ikut sama mama.
Kita coba untuk cari Elsa juga.
Saya akan jaga ibu.
Kamu itu capek, ngantuk.
Tapi masih bela-belain.
Temenin Andin buat cari adiknya.
Untung kamu tidur.
Jadi kamu gak tahu kan?
Kalau kita itu nggak ngikutin mobilnya Andin.
Sorry banget ya, Beb.
Akunya pakai ketiduran lagi.
Gak apa-apa kok.
Kamu capek banget kayaknya.
Ini kita di mana?
Nah, itu dia.
Tadi kan aku ikutin mobilnya Andin.
Tapi sempat kehalang lampu merah.
Terus aku kehilangan jejak deh.
Ini aku bingung nih.
Sekarang kita ke arah mana ya?
Udah gak apa-apa, gak apa-apa.
Kamu tenang ya.
Nanti aku bisa tanya ke Randy kok.
Akunya juga nggak usah ketiduran.
Udah salah aku emang ini dari awal.
Lagian aku juga gak tega bangunin kamu.
Yaudah bentar ya.
Semoga aja Sal gak marah ya.
Ada kabar terbaru juga. Elsa ke mana ya, Noh? Tadi malam tuh mama tahajud sampai mama nggak bisa tidur.
Kepikiran soal Elsa. Aku juga nggak tahu ya dia pergi ke mana. Kalau Andin, mungkin Andin tahu kali.
Tapi pasti lagi nganter Rena ke sekolah kali ya. Ya kamu coba aja telepon Andin. Mama rasa sih kalau
Andin pasti dia tahu deh. Sekarang nanya Andin kali ya. Siapa tahu ada keajaiban diizinin buat.
Ketemu Rena. Ya mama sih seneng no kemarin perkembangan hubungan kamu sama Andin membaik.
Jadi sekarang nggak mungkin lagi kamu di reject. Ya, kamu harus hargain ya usaha Andin.
Dekatkan kamu sama Rena. Iya lama.
Harus dibina ya. Karena kan Andin sekarang udah mulai bersahabat lah, udah mulai gak.
Ingat-ingat masa lalu lagi. Jadi kan kesempatan buat memperbaiki hubungan aku dengan Rena juga.
Disupport sama Andin. Ya mudah-mudahan lah mah, insya Allah. Amin amin noh. Tapi mama.
Minta pokoknya intinya kamu jangan maksa ya. Kamu harus hargain. Selama ini Andin.
Udah sangat-sangat berusaha supaya kamu bisa lebih dekat sama Rena. Ya, aku teleponin dulu ya.

Sia, orang itu ngejar ke sini.
Mereka nggak boleh lihat gue di sini.
Gue harus sembunyi.
Tapi gimana caranya?
Ya ampun, gue harus sembunyi di mana?
Kamu lihat dia nggak?
Aku nggak lihat.
Ada bekas orang jatuh.
Jangan sampai ketahuan gue sembunyi di sini.
Iya, tapi sekarang perempuan itu lari ke mana?
Coba sekarang kita cari ke arah sana.
Tenang, Elsa, tenang.
Lo aman sekarang.
Untuk sementara ini lo udah aman.
Sedih banget sih nasib.

Terus jadi maksudnya kemungkinan di rumah warga gitu, Pak?
Mereka sedang menyisir daerah sini, Pak.
Sambil bertanya-tanya ke rumah warga untuk mencari keberadaan Bu Elsa.
Kami sudah menyisir rumah warga dan bertanya-tanya kepada warga sekitar sini, Pak.
Tapi nggak ada yang tahu.
Seperti yang kita lihat, jarak dari rumah ke rumah memang cukup jauh, Pak.
Dan warga pun nggak ada yang tahu kalau ada mobil yang kecelakaan di lokasi Bu Elsa tadi, Pak.
Iya, tadi kita sempat nanya nanya warga sekitar sini.
Dan memang mereka malah belum melihat sama sekali tentang Bu Elsa ini.
Terus papa gimana, Pak?
Anak buahnya Riza udah nyisir semua tempat di sini.
Gak ketemu juga Elsanya.
Kelanjutannya gimana, Riza?
Kami tetap mencari keberadaan Bu Elsa, Bu.
Ya Allah, pasti mama sama papa makin khawatir.
Mungkin ketika Mbak Elsa keluar dari mobilnya.
Akan dalam keadaan lemah.
Itu artinya Bu Elsa akan pergi jauh dari tempat kejadian itu.
Ya, mungkin kita bisa menyebar ke pemukiman warga.
Dan kita bisa menanyakan tentang Bu Elsa secara intens.
Pak Sal.
tidak ada yang tahu
Karena dia.
saya akan mencari kembali
tidak ada yang tahu
Tadi.
saya akan mencari kembali
Papa sama Mama sama Riza kita cek ke arah kanan ya.
Kamu ke sebelah sana aja.
Mungkin dia lagi sibuk kali, No.
Mereka semua kan lagi nyari Elsa juga sekarang.
Bisa jadi mah.
Ya, sebaiknya kamu banyak doa dan sabar sih, Noh.
Kalau kita banyak doa, bersabar, insya Allah.
Doa-doa dan keinginan kamu akan diijabah sama Allah.
Religius banget sekarang mama ya.
Ya dong, kita kalau dalam kesulitan tuh harus kembali ke Allah.
Kalau Andin nggak bisa dihubungin, berarti hubungin.
Mirna kan sering sama Andi.
mungkin dia nelfon aku
Aku tapi kayak handphone aku taruh mobil.
Halo, assalamualaikum Pak Nino. Iya, ada apa?
Telepon kamu soalnya tadi saya.
Telepon Andin, cuman handphonenya nggak diangkat.
Atau lagi di mana?
Oh, handphonenya ketinggalan di mobil. Ini kita lagi nyari Elsa.
Oh, berarti lagi sama Andin ya? Boleh.
Saya bicara dengan Andin sebentar?
Oh iya, bentar ya, Pak.
Elsa belum ketemu sampai sekarang, tapi sekarang.
Kita lagi cari Elsa di daerah perkampungan.
Sini. Gak jauh kok dari.
Tempat di mana dia meninggalkan mobilnya.
Aku rasa kayak dia ngalamin kecelakaan deh.
Ada orang yang menyongkel mobilnya.
Aku benar benar minta maaf ya.
Belum bisa bantu.
Buat nyari Elsa soalnya.
Luka di perut masih.
Ya nggak apa-apa, aku ngerti kok.
Kalau kalian cari Elsa sekarang berarti.
Rena di rumah sama siapa?
Sama mama sama Kiki, kenapa?
Ya enggak, mungkin.
Ya mungkin ini saatnya nggak tepat.
Rena hari ini. Ya paling nggak cuman.
Sekedar jenguk lah.
Gimana sih, aku gak ngerti.
Kamu bilang kamu lagi sakit perutnya.
Dan kamu tidak bisa membantu.
Untuk pencarian Elsa, tapi kamu mau ketemu.
Andin jakal tahu kalau.
Aku menghindar untuk mencari Elsa.
Karena kan pemikiran aku Elsa hilang.
Karena skenario dia aja atau cari perhatian.
Atau ngerepotin orang.
Tapi gak enak juga sama mama kalau sampai.
Aku sekarang harus nyari Elsa berarti.
Kalau cuma ketemu Rena kan.
Paling sebentar doang.
Kalau nanti sudah ketemu Rena.
Terus Rena suruh pulang ya pasti.
Aku boleh ajak.
Mama ikutan nggak?
Pasti mama juga kangen soal Rena.
Kenapa aku tegang banget ya?
Untuk menghadapi apa pun yang akan terjadi.
Ingat kata-kata Adi, Bel.
Ya Tuhan, tangan aku.
Sampai dingin banget.
Andai kamu di sini, Di.
Kamu pasti bisa kasih aku kekuatan.
Saya Nina, saya sekretaris Ibu.
Yang disuruh HRD untuk membantu tugas-tugas harian Ibu.
Saya ada pertanyaan untuk kamu.
Dan tolong kamu jawab dengan jujur ya.
Silakan Ibu mau menanyakan.
Yang meng-underestimate orang lain.
Karena saya tahu.
Karyawan-karyawan di sini memandang saya dengan sebelah mata.
Ingin tahu jawaban kamu, Nina.
Tolong jawab dengan jujur ya.
Jawaban kamu ini sangat penting untuk saya.
ingin tahu jawaban kamu nina
Tuh masih agak khawatir.
jawaban kamu ini sangat penting untuk saya
Mungkin bisa. Udah lama.
Aja.

Mama tuh seneng banget sih, Noh, dengar kabar kalau Andin ngizinin kamu ketemu sama Rena.
Ya biarpun nanti keputusannya semua tergantung sama Rena mau ketemu kamu apa enggak.
Ingat ya, No, nanti kalau ketemu Rena jangan dipaksain.
Tapi kira-kira kalau Rena nanti nggak mau sama kamu gimana ya, Noh?
Paling tidak kita udah punya usaha.
Walaupun progresnya kecil, yang penting kan bagus buat hubungan aku dengan Rena. Pelan-pelan.
Iya juga sih.
Terus tadi waktu kamu telepon sama Andin, Andin sempat nanya kamu nggak kalau kamu nyari Elsa atau enggak?
Nanya sih, tapi kan Andin paham kondisi aku.
Ya sebenarnya nggak enak juga sih, No.
Orang kan nyari Elsa, terus kita enggak, ya kan?
Mah, kita cari sesuatu buat Rena dulu ya.
Aku benar-benar gak tergerak buat nyari Elsa.
Karena di pikiran aku, Elsa pasti ada rencana lain yang disusun.
Aduh, gimana ini?
Apes banget sih hidup gue.
Mana kena lumpur semua lagi badan gue.
Gue harus cari sungai nih untuk bersihin badan gue.
Allah, sakit banget kaki gue.
Aduh, sial banget sih hidup gue.
Bye.
Ini gak ada orang apa yang lewat buat bantuin gue.
Tapi kalau sampai ketemu dua orang tadi.
Gue takut banget.
Kita menuju ke sini ya.
Harus banget nih nyusulin Andin.
Gue tahu ini soal Elsa.
Dan gue pun kasian sih.
Tapi karena bareng Andin terus.
Kamu arahin aja ya.
Kamu udah mau gantiin aku buat nyetir.
Meskipun aku bilang aku kuat melek seharian.
Untung ada kamu.
Aku seneng deh.
Kamu nemenin aku.
Kita sama-sama sekarang.
Masa salah satu laki-laki terbaik dalam hidup aku lagi membantu orang.
Terus aku gak ikut bantuin juga.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Salah satu laki-laki terbaik dalam hidup kamu, artinya ada laki-laki lain dong.
ya kakak aku dong
Aku dong.
Daddy nggak ada waktu umur aku 10 tahun.
Kakak yang selalu ngejagain aku dan lindungin aku.
Sebisa-bisanya aku bikin kamu tenang.
Kemarin salam kamu udah aku sampaikan ke kakak.
Wis patah.
Kita ke mana lagi ya, Pak?
Masih belum ada tanda-tanda kamu, Nak.
Kamu di mana, Nak? Coba.
Coba kita cari ke arah sana aja ya.
Dia pasti jalannya aja susah.
Gak mungkin dia ke arah sana.
Ya Allah, aku.
Enggak, udah, mama.
Jangan mikir macam macam udah.
Pikir positif ya.
Udah, kita sekarang ke arah sana ya. Baik, Pak, baik. Ayo, udah.
Kamu di belakang aku aja.
di depan aja